Kita ke informasi yang pertama, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengaku bahwa selama ini imbauannya agar tiket pesawat diturunkan tak digubris maskapai penerbangan sehingga harga tiket pesawat masih mahal.
Sementara itu, Komisi Pengawas Persaingan Usaha memperpanjang proses investigasi dugaan kartel tarif tiket pesawat dan juga kargo udara.
Meskipun sudah ada beberapa imbauan yang telah diterbitkan pemerintah, harga tiket pesawat di Indonesia masih mahal.
Mahalnya harga tiket terjadi karena pihak maskapai berupaya agar bisnisnya lebih baik.
Secara aturan, mereka tidak melanggar aturan karena harga tiket masih sesuai dengan batas atas yang ditetapkan.
Pemerintah selaku regulator akan menawarkan dua opsi kepada maskapai dalam memberikan tiket pesawat yang terjangkau oleh masyarakat.
Menurut Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi kepada detik.com, pihaknya sudah menerbitkan imbauan kepada maskapai penerbangan nasional untuk menurunkan harga.
Di mana imbauan tersebut dikenal dengan subharga atau harga tertentu berjenjang.
Budi menambahkan akan memanggil maskapai penerbangan Garuda Indonesia hingga Lion Air untuk mendiskusikan penurunan harga tiket.
Apabila maskapai menerapkan surprise pada tiket, maka harga tiket pesawat yang terjangkau akan tersedia.
di sisi lain komisi pengawas persaingan usaha menerbitkan imbauan kepada maskapai penerbangan nasional untuk menurunkan harga tiket
Persaingan Usaha memperpanjang proses investigasi dugaan kartel tarif tiket pesawat terbang dan kargo udara.
Langkah ini dilakukan karena alat bukti yang dicari masih belum ditemukan.
Dilansir detik.com, Komisioner KPPU Guntur S. Saragih mengatakan,
Proses investigasi akan diperpanjang hingga 30 hari terhitung sejak 22 April 2021.
Tim akan fokus untuk menemukan bukti-bukti yang dibutuhkan.
Sebelumnya, dugaan kartel tiket pesawat menyeruak karena makin sedikitnya pemain.
Besar di industri ini, sehingga menimbulkan resiko kong kali kong antar pemain untuk bersepakat mengatur harga.
Dua maskapai penerbangan, Garuda Indonesia dan Lion Air Group.
Dinilai melakukan praktik duopoli dan kartel karena menguasai pasar di Indonesia.
Dan terkait hal ini bergabung bersama kami Titus Indrajaya,
Sekretaris Jenderal DPP Asita. Pak Titus, selamat malam. Ini berbicara seputar Selamat malam. Malam, Mbak Nisa.
Ini berbicara seputar dampak kenaikan tiket.
Seberapa besar sebenarnya dampak kenaikan ini terhadap pelaku usaha agen perjalanan di daerah-daerah di Indonesia?
Apakah dari informasi yang saya dengar anggota dari Asita sendiri ada yang sampai gulung tikar?
Ya, kalau dibilang gulung tikar, mereka sih sepertinya masih bertahan melihat suasana ini berjalan dengan baik.
Ya kan, karena memang ini kan sudah cukup lama dan tidak ada perubahan.
Saat ini teman-teman di daerah juga.
Masih wait and see, dia melihat apakah masih berpotensi ke depan bagus atau tidak.
Tapi yang jelas teman teman di daerah juga berpikir bahwa kondisi ini kan pasti setiap tahun pasti ada terjadi perubahan kenaikan harga gitu kan.
Dan memang di daerah itu anggotanya 80%, sorry, 60% itu dia memang pemain tiketing.
Nah, berharap memang ke depan.
Teman-teman di daerah, sebetulnya kalau biro perjalanan wisata itu dia banyak skop bisnis yang bisa dikerjakan.
Jadi mulai berpikir untuk kita main tour inbound, kita main tour outbound.
Nah, di situ juga ada umroh haji dan masih banyak produk lain yang bisa dijual gitu loh.
Ya, Pak Titus, tapi sebenarnya wilayah mana saja yang terdampak paling signifikan? Hampir.
Hampir beberapa wilayah di
Di Sumatera, di Kalimantan, di Jawa, di Bali, penurunan wisatawan domestik juga ada dampaknya di situ.
Kita Asita kan menjual paket-paket tour.
Kita juga bersama Kementerian Pariwisata juga berusaha untuk mencapai target wisatawan itu.
Cuman terhambat ya karena terjadinya kebijakan harga yang memang sampai saat ini pun nggak ada perubahan di situ.
Lalu apa saja nih usulan Asita supaya kenaikan ini tidak berdampak jauh begitu terhadap sumber daya manusia yang kemudian menggantungkan ekonominya terhadap industri pariwisata itu sendiri?
Ya, itu dia.
Kami sangat concern di situ.
Kita Asita kan 7.000, terus karyawannya sekitar 1,2 juta di situ.
Nah, kita berusaha keras waktu Februari kemarin pada saat Munaslub.
Kita ingin bermediasi dengan.
Waktu itu memang yang hadir deputi.
Nah, 34 DPD hadir di situ.
Dia berusaha untuk menyampaikan aspirasinya.
Saya pikir sudah dicatat itu.
Dan kita harap ada perubahan.
Tetapi masih belum.
Nah, ketumnya Asita hadir juga rapat pada saat Menko Maritim.
Hadir di situ.
Pemerintah juga berusaha keras untuk bisa menstabilkan itu.
Tapi realisasinya kita masih tunggu di situ.
Di daerah masih tunggu di situ.
Ya, Pak Titu.
Lalu satu lagi saya yang penasaran.
Apakah kenaikan harga tiket ini mempengaruhi target konsumen dari pariwisata Indonesia?
Target pariwisata pasti ada dampaknya di situ.
Ya nggak usah jauh-jauh.
Teman-teman yang di Jogja, yang di Bali, lihat aja.
Data BPS terkait dengan.
Di airport itu menurunnya berapa persen.
Rata-rata bisa ada yang 20%, ada yang 30%.
Ini kita baru ambil dua daerah di situ.
Belum dampak yang lain.
Itu yang kita khawatirkan.
Teman-teman di daerah juga, kita dari DPP juga berharap ada potensi potensi lain.
Kok kita nggak harus menjual paket tour, tidak harus menjual tiket domestik aja.
Ada diversifikasi produk yang bisa dimanfaatkan, yang bisa membuat BPW ya nggak terpuruk.
Malah dia bisa stabil di situ.
Dan sejauh ini pelaku usaha yang merugi dari data yang ada sudah berapa banyak, Pak?
Kalau di DPP kita menunggu surat pengajuan dari daerah, dari DPD.
Sejauh ini sih tidak banyak yang masuk bahwa anggotanya ditutup.
Tapi saya berpikir bahwa.
Di daerah mereka masih menunggu.
Masih menunggu apakah kondisi ini bisa membaik.
Tapi positifnya ke depan DPP juga akan berusaha membantu agar walaupun memang kondisinya tidak membaik.
Kita coba mengarahkan mereka untuk ke berbisnis untuk produk yang lain.
Nanti pasti ada pembinaan juga kok dengan.
Kita akan koordinasi di pusat dengan Kementerian Pariwisata.
Dengan dinas pariwisata terkait.
Agar mereka bisa yang tadinya dia fokus bisnisnya hanya tiket.
Dia bisa kita fokuskan untuk penjualan tour inbound, ya kan.
Agar perekonomian bisnis mereka bisa berjalan kembali.
Dan kalau kita lihat dari trennya dari tahun ke tahun.
Apakah Asita sendiri optimistis untuk ke depannya bahwa akan ada solusi?
Dari industri pariwisata Indonesia yang kemudian ini dapat dikatakan bahwa turis domestik itu menurun begitu.
Kita masih tetap optimis di situ.
Kalau memang penerbangan Garuda yang memang kita harapkan itu masih harganya tinggi.
Pastikan dampaknya ke paket tur yang teman-teman di daerah bikin.
Daya saing paket wisatanya Indonesia ini pasti kalah nanti sama negara-negara tetangga.
Nah, ini terjadi akhirnya apa?
Wisatawan.
Domestik lebih sukanya ke mana dia sekarang?
Ya, negara-negara tetangga harganya lebih bagus dan lebih bersaing.
Nah, ini yang dikhawatirkan.
Tetap Asita juga kalau seandainya memang ini akan terjadi.
Banyak kok teman teman dari penerbangan yang lain yang ingin membuka penerbangannya di Indonesia.
Akan bisa bermitra.
Tapi apakah itu yang terjadi?
Ya mungkin kalau seandainya banyak penerbangan yang masuk di Indonesia.
Semoga harga.
Semoga terkait dengan kebijakan pricing.
Ya kita lihat ada perubahan mudah-mudahan di situ.
Baik, mudah-mudahan tentunya ke depannya ada solusi terbaik untuk industri pariwisata Indonesia.
Terima kasih Bapak Titus Indrajaya atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.